Sementara itu, Ketua Dewan Pertimbangan MUI, Din Syamsuddin, mendorong melakukan pemboikotan produk Israel.
Sebagai bentuk penolakan atas pengakuan Donald Trump yang menetapkan Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Din Syamsuddin yang juga utusan khusus Presiden untuk dialog dan kerjasama antar agama dan peradaban.
Mengatakan konferensi tingkat tinggi luar biasa Organisasi Kerjasama Islam.
Harus menjadi pendorong bagi PBB untuk memberikan sanksi kepada Amerika.
Dean juga menyatakan bahwa dunia perlu menempuh langkah tegas seperti pemboikotan di segala bidang.
Dan tidak membuka kantor kedutaan besar di Yerusalem, termasuk yang dilakukan Inggris dan Prancis.
Selain itu, Indonesia di KTT OKI diharapkan mampu menggalang suara dengan negara-negara Uni Eropa.
Agar perdamaian di Timur Tengah terwujud.
Oki harus menjadi motor untuk menggerakkan itu membangun koalisi Mega tadi itu.
Dan Indonesia dalam kaitan ini.
Bisa menjadi ya, dan sudah berada di depan dan bisa menjadi satu atau salah satu dari key players yang ada di negara OKI.
Yang harus juga secara nyata ya. Pada satu sisi mendesakan PBB mengenakan sanksi kepada Israel dan Amerika Serikat.
Karena pelanggarannya. Dan yang kedua ya, harus ada gerakan internasional yang bersifat pemboikotan. Ya, pemboikotan.
Pertama, jangan sampai ada negara-negara OKI yang membuka kedutaan besarnya Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Begitu pula negara-negara lain, saya kira Inggris, Perancis juga sudah menyuarakan yang sama.
Kalau ini diboikot, sehingga Yerusalem yang diklaim secara sepihak sebagai ibu kota Israel akan menjadi tidak ada artinya.

uh hah hai nihantly stamil dan lebih baik bang sadiq salah satu teman datang riog prim uh
reagan selesai kebbuff youtube